Koresponden CNN Indonesia Miftah Farid memantau arus mudik dari Surabaya, Jawa Timur.
Ya, kita bisa lihat di sini.
Ya, Farid, selamat sore.
Ya, bagaimana kepadatan arus mudik di Surabaya?
Ya benar, selamat sore Nabila.
Sampai siang tadi pantauan saya sejak pagi memang lalu lintas di Surabaya.
Awalnya memang sepi dan bahkan cenderung lancar semuanya.
Arus lalu lintas baik dari dan menuju Surabaya.
Semuanya tidak ada hambatan.
Namun menjelang sore bahkan petang ini, arus lalu lintas baik yang masuk ke Surabaya maupun yang keluar dari Surabaya sangat padat.
Dan bahkan ketika saya menuju titik lokasi live ini, biasanya ditempuh dari tengah kota, ditempuh sekitar 20 menit.
Saya harus menempuh jarak sekitar 1,5 jam baru saya bisa sampai ke lokasi ini.
Artinya pergerakan kendaraan terutama arus mudik baik melalui Surabaya maupun yang keluar dari Surabaya ini sudah mulai merambat.
Dan malam ini memang diprediksi sesuai dengan RTMC Polda Jawa Timur mulai malam ini.
Sampai besok malam menjadi puncak dari arus mudik yang berasal dari Surabaya.
Namun bisa diprediksi sesuai dengan pantauan dari RTMC Polda Jawa Timur.
Untuk arus mudik memang akan berada pada puncaknya malam ini dan besok.
Namun untuk yang masuk ke wilayah Jawa Timur, terutama Surabaya,
Dari pantauan tol di Cipali maupun pergerakan kendaraan dari Jakarta, Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah.
Bisa diprediksi akan sampai puncaknya pada besok malam. Ini.
Ini diukur dari lamanya kendaraan selama menuju perjalanan.
Menuju ke Jawa Timur.
Namun ada beberapa lokasi yang sudah diantisipasi oleh kepolisian Polda Jawa Timur.
Terutama wilayah-wilayah yang selama ini memang jadi langganan macet.
Misalnya di wilayah Saradan, misalnya Madiun juga, kemudian Karanglo di Malang.
Dan untuk wilayah utara misalnya di Duduk Sampean ini menjadi tiga titik yang mewakili tiga rute.
Rute utara, rute tengah, dan rute selatan yang selama ini menjadi langganan macet.
Ya, Farid, apakah Anda memiliki tips bagi para pemudik yang ke ataupun dari Surabaya?
Ya, sesuai dengan pengalaman beberapa tahun belakangan.
Memang kecenderungan masyarakat ini selalu mengambil kesimpulan.
Misalnya kalau kemudian mereka mengambil waktu pagi untuk melakukan perjalanan mudik.
Ini kecenderungannya akan diikuti oleh banyak orang.
Sehingga kecenderungan ini menjadi salah.
Dan ini kemudian menimbulkan kemacetan yang luar biasa di beberapa titik.
Artinya ada himbauan dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Terutama juga dari kepolisian daerah Jawa Timur.
Yang mengatakan bahwa.
Masyarakat boleh saja mengambil rute apa pun dan kapan pun.
Sehingga tidak menimbulkan kemacetan di beberapa titik.
Namun disarankan memang untuk mudik.
Sebaiknya yang menggunakan kendaraan roda 2 atau kendaraan pribadi lebih baik setelah makan sahur.
Kemudian ketika mereka menjelang malam mereka bisa beristirahat.
Terutama untuk rute-rute jauh dan ini antar provinsi.
Namun untuk wilayah sekitar Provinsi Jawa Timur atau kota-kota yang ada di dalam Jawa Timur,
Disarankan pagi setelah makan sahur sehingga mereka bisa beristirahat.
Dan kemudian ini bisa mengurai kemacetan.
Karena sudah ada banyak program atau kebijakan yang diambil oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur dan kepolisian.
Bahkan juga instansi pemerintah dan swasta yang menggelar mudik gratis ini untuk mengurai kemacetan di beberapa titik.
Dan saya bisa melihat beberapa tahun belakangan memang rute kemacetan di Jawa Timur bisa terurai.
Dan ini bisa mempersingkat jarak kemacetan.
Biasanya misalnya kemacetan di wilayah Madiun misalnya bisa mencapai 5 bahkan sampai 10 jam.
Namun 1-2 tahun belakangan itu bisa terurai.
Hanya dengan 3 jam.
Ini yang berkaitan juga dengan pemanfaatan transportasi massal untuk mengurangi transportasi pribadi yang ada di Jawa Timur.
Ya, baik, terima kasih atas informasi Anda.
Miftah Farid melaporkan pantauan arus mudik dari Surabaya.
Ya, sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar arus mudik, jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store Anda.
Terima kasih dan sampai jumpa.